Kita awali berita dari Situbondo.
Akibat terkena percikan las.
Sebuah mobil angkutan kota yang sedang diperbaiki.
Senin pagi terbakar hebat di jalur Pantura.
Akibat kebakaran ini, sang sopir mengalami luka bakar di kaki.
Dalam rekaman video amatir warga.
Mobil angkutan kota Situbondo Banyuputih ini terbakar hebat di jalur Pantura.
Besarnya kobaran api membuat mobil ini habis terbakar.
Hanya dalam waktu kurang dari setengah jam.
Beruntung pemadam kebakaran cepat datang dan langsung memadamkan api.
Sehingga api tidak merembet ke warung di sampingnya.
Kebakaran berawal saat angkot masuk ke dalam bengkel las.
Untuk memperbaiki pintu bagian depan yang rusak.
Saat dilakukan pengelasan, tiba-tiba muncul api dari bagian bawah.
Dan dengan cepat membakar seluruh badan mobil.
Pertama, kendaraan itu masuk.
Kemudian menuju ke bengkel.
Sesampainya di bengkel,
Kemungkinan terjadinya pengelasan atau mungkin tidak.
Karena sudah ada data dari
Kemungkinan api membesar dari bawah.
Dari bawah mobil.
Kemudian menyambar ke atas plafon.
Sehingga ke Mesir.
Diduga saat pengelasan,
Percikan api menyambar bahan bakar mobil yang bocor.
Polisi pun belum bisa memastikan penyebab kebakaran ini secara pasti.
Diduga bahwa mobil ini perbaikan di las.
Setelah itu terbakar.
Namun tidak ada korban jiwa.
Sementara lebih lanjut kami lakukan penyelidikan.
Akibat musibah ini,
Sang sopir mengalami luka bakar di bagian kaki.
Dia pun harus dilarikan ke puskesmas setempat untuk mendapatkan pertolongan.